Data Dinas Kesehatan Kota Bandung menunjukkan pada 31 Januari lalu,
Terdapat sekitar 500 kasus COVID-19.
Dalam waktu satu minggu, terdapat penambahan 1.300 kasus.
Sehingga jumlahnya mencapai 1.800 kasus pada 6 Februari.
Jumlah tes PCR yang dilakukan di sejumlah laboratorium dan klinik pun meningkat pesat.
Merupakan tes yang memiliki akurasi tinggi untuk mendeteksi virus COVID-19 dalam tubuh seseorang.
Di instalasi laboratorium Rumah Sakit Umum Daerah RSUD Bandung Kiwari.
Jumlah rata-rata tes PCR harian mencapai 120.
Jumlah tes ini memang masih jauh dari kapasitas mesin tes PCR RSUD Bandung Kiwari.
Yang bisa memeriksa 1.400 sampel sehari.
Sepanjang Januari, tercatat lebih dari 2.300 tes PCR yang dilakukan.
Hingga 7 Februari.
Jumlah tes PCR sudah lebih dari 400 tes.
Namun, yang sangat terlihat perbedaannya adalah rata-rata jumlah tes dengan hasil positif.
Klinik yang menyelenggarakan tes antigen juga terlihat ramai pada Senin.
Senin siang. Menurut dokter pemilik klinik di Jalan Gatot Subroto ini,
Klinik mulai ramai pada akhir Januari lalu dengan peningkatan jumlah tes harian yang signifikan.
Mulai dari akhir Januari 2022 sampai ini pertengahan minggu pertama di Februari.
Jumlahnya untuk sekarang, minggu sekarang kita hampir 400 tes.
Data Dinas Kesehatan Kota Bandung menunjukkan dalam 2 minggu terakhir peningkatan kasus harian COVID-19.
Mencapai 10 kali lipat dibandingkan periode 2 minggu sebelumnya.
Karenanya, warga diimbau untuk tetap waspada dan membatasi aktivitas.
Wilam Nasution, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.